Kita tadi, jadi kita akan mencoba untuk memberitahu ya.

Mengurangi untuk formalin yang hanya dibalut seperti pada ikan dan juga udang. Kita lihat informasinya ya. Formalin umumnya digunakan sebagai bahan pengawet mayat dan berbagai jenis industri non-makanan. Sayangnya, penggunaan formalin sering dilakukan oleh oknum pedagang sebagai pengawet makanan. Padahal, penggunaan formalin sangat membahayakan konsumen. Seorang pengajar Fakultas MIPA Institut Teknologi Surabaya Sukesi melakukan penelitian soal
Pada ikan asin, Anda bisa merendamnya dalam 3 larutan berbeda.
Anda bisa pilih air, air garam, atau air leri.